Kapasitas ruang perawatan isolasi pasien COVID-19 di RSUD Kota Bogor, Jawa Barat Senin pagi terisi penuh hingga membuat pasien rujukan harus menunggu.
Bahkan 38 unit tempat tidur dan 15 bed ruang ICU tambahan tidak dapat menampung pasien.
Tim medis pun berencana menambah jumlah velbed dan tenda darurat yang ditempatkan di gudang aset.
Ambulans pengangkut pasien COVID-19 tampak hilir mudik di RSUD Kota Bogor mengevakuasi pasien rujukan ke rumah sakit lain pada Senin siang.
Bahkan 38 unit bed dan 15 bed ruang ICU tambahan tak dapat menampung pasien.
Akibatnya semua pasien rujukan harus menunggu lantaran banyaknya pasien tambahan yang keluar masuk RSUD.
Sejak beberapa hari terakhir, 153 bed di ruang isolasi dipastikan terisi 100%.
Sementara itu pihak RSUD.
Terpaksa memilah klasifikasi pasien yang terkonfirmasi positif COVID-19.